Kenapa kalian tertawa?
Apanya yang lucu?
Kamu berhayal di sana.
Ratu kami berkeliaran di hutan.
Jangan sembarang berbicara.
Kamu yang jangan sembarangan bicara.
Maaf, Gusti Prabu.
Aku hanya seorang pelayan.
Aku harus bersikap sopan terhadap Kakanda Prabu.
Sekarang lebih baik Dinda beristirahat.
Karena udara malam.
Tidak baik untuk.
Siliwangi sama sekali tidak mencurigaiku.
Ternyata dia begitu mudah aku kelabui.
Tidak sepintar yang aku duga selama ini.
Dia bukanlah Dinda Subanglarang.
Dia orang lain.
Yang sudah mengubah wajahnya.
Menjadi Dinda Subanglarang.
Aku pun sudah menyadari.
Dari pertama kali melihat.
Hanya orang yang menguasai ilmu mantra.
Yang dapat mengubah wajahnya sesuka hati.
Di dunia ini.
Hanya ada satu orang.
Yang menguasai ilmu itu.
Selir Prabu Niskalawastu.
Yang sudah berkhianat.
Itu suara ibunda.
Putraku Kian Santang.
Kamu di sini sekarang, Nak.
Kamu sudah kembali.
Bertahun-tahun ibunda menunggumu.
Ibunda nyaris mati dalam kerinduan.
Sekarang kamu sudah di sini.

Astagfirullahaladzim.
Apa ibunda? Kalau saja aku bertemu dengan ibunda lebih lama di mimpi.
Mungkin itu bisa meredakan rasa rinduku kepada ibunda. Kita semua sangat khawatir dengan keadaan.
Raden. Raden tadi pingsan kelamaan. Aku sangat rindu dengan ibunda. Pasti atuh, Raden. Aku takut. Aku takut.
Aku meninggal sebelum aku bertemu dengan ibunda. Jangan, jangan bilang gitu atuh, Raden. Jangan.
Bilang ke mana aja ya Raden atuh. Raden pasti ketemu sama ibunda, Raden. Jangan bicara lagi gitu.
Jangan. Iya, Raden. Maafkan aku, Paman. Aku terlalu terbawa perasaan. Raden, sebaiknya.
Raden istirahat dulu ya. Luka dalam Raden terlalu parah. Betul, Raden. Apa yang dikatakan tabib tadi betul.
Sebaiknya Raden istirahat aja dulu di sini ya. Siapa tahu kalau Raden istirahat semalam ini aja.
Seger, bakal sehat lagi, Raden.
Pak Tua, tunggu Pak Tua.
Fatwa, tolong antarkan aku ke Istana Pajajaran. Siapa kamu? Berani sembarangan memerintah. Memang saya pembantumu. Aku
Sudah berbicara baik-baik, tapi kau malah kurang ajar. Kau tidak tahu siapa aku.
Aku Ratu Kentring Manik, permaisuri dari Prabu Siliwangi. Kenapa kalian tertawa? Apanya yang lucu? Kamu.
Berhayal di sana.
Mana mungkin Ratu.
Jangan sembarang berbicara.
Kamu yang jangan sembarangan bicara.
Aku sudah sopan.
Tapi mereka malah menginjakku.
Tidak ada gunanya aku menjadi baik.
Mereka belum tahu saja siapa aku sebenarnya.
Aku istirahat dulu di sini, Paman. Iya.
Mudah-mudahan Raden gak kenapa-kenapa.
Aku haus sekali, Paman.
Apa paman bisa carikan aku air?
Raden haus, tolong carikan air.
Ih, kan kamu yang disuruh teh.
Kan harus berdua meureun.
Tolong jagain Raden ya.
Paman mencari air.
Seharusnya Paman Aman dan Paman Amin yang jagain.
Biar gak ke mana-mana.
Enggak, Neng, ini mah darurat, kasihan Raden.
Ya, tinggal dulu, Raden, ya.
lihat itu guru
Kasihan sekali nenek-nenek itu.
Kita tunggu di sini saja dulu, Anggini.
Tapi kasihan nenek-nenek itu, Guru.
Kita baru sampai di desa ini.
Jangan kita berbuat masalah dulu.
Kalian jangan ganggu nenek itu.
Eh, berarti dia cucu nenek ini.
Berarti kamu gila dong.